Reno, makasih banyak.
Aku nggak tahu kalau kamu nggak ada di sini untuk menjelaskan semuanya.
Hanya dengan orang yang dicintai.
Tapi laki-laki ini umurnya terlalu jauh dengannya.
Dan aku nggak tahu apa-apa soal dia.
Ini terlalu mendadak.
Saya bisa pinjam toiletnya?
Oh ya, silakan di sana tuh.
Pah, pokoknya Papa jangan kena hasut ya.
Mama gak setuju dengan laki-laki ini.
Mama mau telepon Afif.
Sebentar, Mama telepon.
Afif, mendingan sekarang kamu cepet pulang deh.
Ada laki-laki datang mau ngelamar Rena.
Ya ampun, dari mukanya aja udah kelihatan mama tuh gak suka deh.
Pasti dari keluarga rendahan.
Kayaknya umurnya udah tua deh.
Mending kamu cepet ke sini.
Aku yakin itu pasti Radit.
loh kok kamu bisa tau
Afif segera pulang sekarang.
Mama juga kasih tau papa.
Biar Papa nggak ambil keputusan supaya menikahkan Rena dengan orang itu.
Oh, jadi gitu?
Aku segera pulang ya.
Lebih baik aku ikut ke rumah kamu.
Biar aku yang ngomong sama Om Arta dan Tante Sylvia.
Kayaknya Afif tahu sesuatu deh tentang laki-laki itu.
Aku tidak akan membiarkan mereka menikah.
Lagian kenapa sih Rena harus kenal sama laki-laki itu?
Terima kasih ya.
Kamu telah mengandung anak dari aku.
Gavin, kamu keluar dari sini.
Ada yang ngeliat kamu.
Cynthia, kamu kenapa ngusir aku, ha?
aku gak boleh meluk ibu
Aku nggak boleh meluk ibu dari calon anak aku.
Bayi dalam kandungan aku ini bukan anak kamu.
Laki-laki yang kamu sebut sebagai suami kamu itu.
Memangnya pernah dia menyentuh kamu?
Jadi nggak mungkin.
Kalau anak dalam kandungan kamu itu adalah anak dia.
Jelas-jelas kalau dia adalah anak aku.
Ini adalah anaknya Afif.
Dan kamu cuman pendonor bibitnya.
Aku akan beritahukan kepada mertua kamu yang sangat terhormat itu.
Kalau aku adalah pendonor bibit dalam kandungan kamu.
Kamu ingin suami kamu mengakui kalau anak dalam kandungan kamu itu adalah anak dia.
Karena.
Dia bukan orang yang baik.
Berapa banyak lagi perempuan yang akan kamu jadikan korban?
Belum cukup, adikku.
Adikku yang waktu itu umurnya terlampau jauh dari kamu.
Kamu bawa pergi dari keluarga aku.
Kamu biarkan dia meninggal secara
Belum cukup, Radit.
Kamu ternyata sudah menikah.
Dan juga dengan gadis yang usianya jauh daripada kamu ya.
Sama dengan Raina dong.
Berarti memang kamu mengincar perempuan-perempuan muda ya?
Perempuan-perempuan yang masih lugu.
Bukan cuma muda, Tante.
Tapi dari keluarga kaya.
Karena memang itu tujuannya.
Keterlaluan banget kamu ya.
Saya tidak akan membiarkan anak saya jadi korban kamu.
Ya, tidak akan.
Lebih baik sekarang kamu keluar dari rumah saya dan jangan injak rumah ini lagi.
Itu semua gak benar, Ma.
Radit udah cerita semuanya ke Raina.
Mantan istrinya meninggal itu bukan karena dia.
Kakak ini sedang dibabuk cinta.
Kakak lihat baik-baik siapa laki-laki itu, Kak.
Kita semua di sini gak mau Karina jadi korban berikutnya.
Kalau papa sama mama nggak mau merestui hubungan aku sama Radit,
Aku akan pergi sama Bibi.
Eh, eh, jangan.
Jangan, lepasin, lepasin tangannya.
Jangan nekat kamu ya.
Nanti kamu akan menyesal.
Saya tahu, Ren.
Kamu masih marah sama saya?
Adik kamu meninggal dengan bahagia karena dia hidup bahagia bersama saya.
Om juga harus tahu.
Reno ini dendam sama saya.
Dia sama bapaknya tidak pernah mengakui pernikahan saya dengan adiknya.
Bahkan setelah menikah.
Adiknya tidak mau bicara dengan mereka.
Saya terlalu mencintai adiknya, Om.
Sampai-sampai saya tidak berani menentang keputusannya waktu itu.
Aku akan buktiin itu.
Tapi aku gak akan pernah minta kamu lari dari keluarga ini.
Untuk menikah dengan aku.
Aku pernah melakukan itu.
Dan itu satu kesalahan dalam hidup aku.
Aku menyesal untuk itu.
Aku mau menikah dengan baik-baik.
Dengan cara yang baik-baik dengan restu orang tua kamu.
Kamu jangan membuat aku tertawa, Radit.
Kata-kata itu sama persis.
Sama persis seperti yang kamu bilang ke keluarga aku.
Waktu kamu melamar adik aku.
Kamu mencoba meyakinkan keluarga aku.
Kamu baru ditinggal meninggal oleh istri kamu yang pertama.
hentikan semua ini

Hentikan semua ini.
Atau aku akan hentikan kamu dengan caraku sendiri.
Jadi kamu udah menikah dua kali?
Kenapa kamu gak cerita ke aku?
Gak ada bedanya aku cerita atau enggak sama kamu.
Dari awal kamu udah tahu kalau aku seorang duda.
Jadi itu gak penting, Ren.
Sekarang kamu angkat kaki dari rumah saya.
Sebaiknya kamu pergi dari sini.
Kamu angkat kaki dulu dari
aku akan pergi
Lo udah ngancurin hubungan gue.
Makasih banyak.
Aku nggak tahu kalau kamu nggak ada di sini untuk menjelaskan semuanya.
Aku mau istirahat.
Di kamar mandi tamu.
Tadi ada tamu.
Cepat kamu ketok.
Suruh dia pergi sekarang juga.
Dan aku minta sama kamu tolong.
Kamu pergi keluar kota.
Sebelum ada yang ngeliat.
Karena kalau sampai Om Rafiq tahu,
Kamu tahu kan, kita berdua akan dibunuh.
Aku udah susah payah untuk nemuin kamu, Cynthia.
Dan setelah aku ketemu sama kamu,
Dan kamu mengandung anak dari aku.
Aku gak akan pernah mau melepaskan kamu dalam hidup aku.
Kalau aku menentang Gavin terang-terangan,
Dia pasti nggak akan pergi.
Aku harus bujuk dengan cara lain.
Aku juga maunya hidup sama kamu.
Aku juga gak mau hidup terus-terusan kayak.